Pada masa libur Imlek pada akhir pekan ini, jalur alternatif Tanjakan Emen Subang, Jawa Barat menuju kawasan wisata Lembang cenderung lebih sepi.
Banyak wisatawan memilih menggunakan jalur dalam kota Bandung meski harus terjebak kemacetan.
Pasca tragedi kecelakaan bus di Tanjakan Emen, Subang, Jawa Barat beberapa waktu lalu,
Kendaraan kecil dan bus pariwisata yang melintasi jalur ini tidak seramai akhir pekan biasanya.
Mayoritas kendaraan mengangkut wisatawan yang hendak menghabiskan libur panjang Imlek di kawasan wisata Lembang, Bandung Barat.
Ada terjadi kemarin, seperti sekarang weekend jadi berkurang. Biasanya kan kalau liburan-liburan bus juga banyak, sekarang mah kurang. Namun, sejumlah wisatawan tetap memilih menggunakan jalur Subang sebagai alternatif demi menghindari kemacetan.
Meski di jalur bergelombang dan berkelok.
Tajam ini banyak terjadi kecelakaan.
Pengendara mengaku tidak khawatir.
Karena sebelumnya telah memeriksakan kendaraan dan meningkatkan kewaspadaan di jalur ini. Rencana mau lewat Cipularang. Ada berita.
Katanya ke sana juga jalannya macet, kebetulan dari Lembang ke sana macet total, ya kita coba lewat sini tadi. Gitu. Kebetulan kan bawa anak-anak, kita sekalian lihat-lihat pemandangan. Kalau kecelakaan itu yang penting kita udah ada usaha dari kita. Paling nggak kita udah ada servis emang udah baik, kita dalam kondisi fit, udah jadi masalah.
Untuk menghindari terjadinya kecelakaan di jalur Emen,
Ditjen Perhubungan Darat menambah rambu dan marka jalan.
Seperti warning lamp dan membuat speed trap di beberapa titik.
Agar pengemudi mengurangi laju kendaraannya.
Sedikit disayangkan saya tidak melihat adanya patroli rutin di sepanjang jalur Subang.
Maupun pos pengamanan.
Sementara mengingat jalur ini menjadi jalur alternatif yang banyak dipilih oleh wisatawan.
Terutama di akhir pekan seperti ini.
Pihak pengelola pariwisata Tangkuban Parahu Lembang mengaku.
Kunjungan wisatawan pada libur panjang Imlek ini tidak mengalami peningkatan signifikan.
Dibanding libur akhir pekan biasa.
Untuk mencegah kecelakaan yang banyak terjadi di jalur Subang,
Pihak pengelola juga memperlakukan aturan remcek bagi setiap bus.
Sebelum meninggalkan kawasan wisata.
Kalau di sini ada satu tertib kita.
Bagi kendaraan roda 6 atau kita sebut bus.
Begitu sampai di sini kita ingatkan semua kepada driver atau pengemudi kru bus.
Cek kendaraan Anda sebelum meninggalkan lokasi.
Diharapkan pengendaraan memprioritaskan keselamatan.
Mematuhi rambu, dan meningkatkan kewaspadaan.
Revita Ritarani, Bandung Barat.